Lagi untuk makan sehari-hari.
Sih. Mengapa?
Kasian kan lihat aku kayak gini.
Gak usah dikasih makan.
Gak usah diajak ngobrol.
Apalagi disuruh masuk.
Kok jadi gitu sih dia?
Serius nggak ya?
Eh, jangan-jangan dia serius.
Ya udah, gebet aja.
Tanya dulu dalam hati.
atau cuma rasa denci doang yang ada
Atau cuma rasa benci doang yang ada?
Om bukannya nolak nih.
Om juga lapar.
Mau banget malah.
Kalau Om tuh cinta banget sama Kak Cinta.
Dibanding om sakit.
Karena Om tahu gagal.
Ada apa sih, Pak?
Tenang aja, Om.
Nggak bakal dikasih tahu Kak Cinta kok.
Papa setuju sama omongannya si Cinta.
Andai saja papa yang melakukan hal itu sama mama.
Aduh, Pa, Mama seneng banget.
Hah, Kak Cinta datang.
Susah seperti jarum di jerami.
Dan lalu pergi.
Ku harus apakan hatiku.
Katanya kamu sayang padaku.
Bumi itu katamu.
Bohongin aku.
Nggak capek.
Makan yuk.
Tempe goreng, tahu goreng, ayam goreng.
Pokoknya banyak Makassar.
Yuk, masuk yuk, makan yuk.
Pandu, Bapak mau cari kerja dulu ya.
Mama khawatir dengan keadaan Pandu.
Badannya makin tidak terurus.
Nanti kalau anak orang mati gimana, Kak?
Tapi iya juga cinta.
Papa khawatir kalau terjadi apa-apa nanti.
Kita juga yang disalahkan.
Iya, nanti kita juga yang repot.
Emangnya dia masih ada ya?
Nanti kau.
Ini ibu kok.
bila nanti kembali padaku
London.
Kak.
Budapest.
Pes bukan Daniel.
Bapak udah cari ke mana-mana kerjaan.
Gak dapet dapet ya.
Mana biaya hidup untuk
Mengapa Asik.
Kasian kan lihat aku kayak gini.
Keburu Kak Faninya pergi tuh, buruan.
Di hidupku.
Indak. Lepaskanlah aku.
Selama.
Ngapain lu sini malam?
Malem-malem datang ke sini tiba-tiba bilang kangen.
Apa sih maksudnya?
Gak ngerti gue.
Ya awalnya sih niatnya emang cuma itu aja.
Tapi ternyata ada sesuatu yang membuat nostalgia aku tuh gak berjalan dengan lancar.
Karena ada sesuatu yang mengganggu.
Dengan mengusik hati aku.
Yaitu kamu, Cinta.
Gak tau kenapa ya.
Aku tuh jadi kepikiran banget sama kamu.
Aku jadi sayang banget sama kamu.
Aku jadi cinta banget sama kamu.
Yang pasti kamu udah menumbuhkan rasa itu semua sama aku.
Bahkan bukan cuma itu aja.
Yang tadinya aku pikir.
Nostalgia itu akan berjalan dengan baik.
Bakal berjalan dengan sukses.
Sekarang mah udah gak terlalu penting lagi.
Karena ada kekuatan.
Yang membuat hidupku udah gak jenuh lagi.
Ke mana sih lo?
Di saat gue udah mulai nganggep lo serius.
Kenapa ngilang gitu aja sih?
Di saat gue juga udah mulai yakin.
kalo gue juga punya perasaan yang sama kan seribu sembilan ratus sembilan puluh swithier
Tapi aku gak mau ah.
Aku gak mau kamu bilang iya cuma gara-gara kamu kasihan ngeliat aku seperti ini.
Ngelakuin tindakan bodoh dengan berdiri nunggu jawaban dari kamu.
Dan ada satu hal yang aku pengen kasih tahu sama kamu.
Jujur, aku emang udah gak sanggup lagi berdiri di situ.
Tapi aku sanggup.
Untuk bisa menepi hati aku.
Dan mencintai kamu.
Gimana kalau aku kasih 1 miliar?
Pacaran sama cinta.
Tapi sayangnya aku bakal buang uang 1 miliar itu.
Kok gitu?
Soalnya aku lebih milih kamu daripada uang.
Aku sudah membuat keputusan.
Keluarga sederhana ini telah memberiku pelajaran.
Bahwa uang itu bukan segalanya.
Kebahagiaan itu tidak dinilai dari yang namanya uang.
Tapi dari makna yang terkandung di dalamnya. Nggak apa-apa buat.
Aku mengambil resiko.
untuk membuat keputusan
Aku memilih.
Tidak memiliki perusahaan.
Daripada hidup dihinggapi beban.
Orang tuamu. Aku.
Suci.
Pandu baru aja ngelakuin pertaruhan besar.
Dia rela kehilangan kekayaannya yang di depan mata karena gak jadi nikah sama Sylvie.
Dia juga mulai semuanya dari awal. Kita bersatu sini.
Ngebuka usaha kecil-kecilan dengan ngajak papa sebagai mitra kerjanya.
Mulai sekarang, Pandu bebas nostalgia di rumah.
Dan pastinya nggak usah pakai embel-embel.
Sampai jumpa.